Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 tentang perkawinan tidak mengakomodasi pernikahan sejenis.
Pernikahan sejenis secara otomatis batal demi hukum.
Proses pernikahan sejenis berlangsung di Desa Pancakarya, Kecamatan Ajung, Kabupaten Jember pada Juli lalu.
Berdasarkan Undang-Undang Perkawinan, maka pernikahan ini tidak sah karena tidak memenuhi syarat dan ketentuan perkawinan.
Sebagaimana tercantum dalam undang-undang.
Majelis Ulama Indonesia Perwakilan Jawa Timur mengecam tindakan ini.
Menurut MUI, tindakan yang dilakukan MF dan AA ini merupakan tindakan yang melanggar undang-undang.
Dan masuk kategori fatwa pelanggaran MUI.
Di Majelis Ulama Indonesia, fatwa yang mengatur ini adalah fatwa tentang lesbian, gay, sodomi, dan pencabulan.
Ini jadi satu fatwanya.
Di sana disebutkan bahwa pernikahan atau hubungan laki-laki dan perempuan dalam konteks hubungan seksual itu.
Hanya boleh dilakukan dengan melalui proses pernikahan yang sah.
Nah, pernikahan yang sah itu dilakukan bukan antara sesama jenis.
Tapi pernikahan yang beda jenis ya, laki-laki dan perempuan.
Undang-Undang Nomor 1 Tahun 74 Pasal 2 ayat 1 menyatakan bahwa pernikahan dinyatakan sah apabila dilaksanakan sesuai dengan ajaran agama.
Nah, kalau dia seorang muslim tentu ajaran agama Islam mengatur pernikahan itu.
Apabila dilakukan tentu ada syarat-syaratnya.
Salah satunya adalah tidak boleh pernikahan yang sejenis seperti itu.
Artinya apa? Artinya pernikahan ini batal demi hukum.
Kalau dikatakan sah berarti kalau tidak memenuhi kriteria sah berarti tidak sah kan.
Tidak sah itu artinya batal demi hukum dari sisi pernikahannya.
Di sisi lain, MF dan AA alias SB mengaku telah saling mengenal 1 tahun sebelum pernikahan.
Untuk memenuhi syarat-syarat pernikahan, keduanya mendapatkan kelengkapan berkas dari pihak ketiga dengan membayar sejumlah uang.
MF, 1 tahun berpacaran dengan AA ya. Kira-kira kamu sudah tahu atau belum kalau AA ini ternyata sebenarnya adalah laki-laki juga?
Sebelumnya ya belum tahu.
Tahunya udah lama-lama tahu juga.
sebelumnya saya apa
Sebelumnya saya
Bicaranya tuh gini, rembukan, kita rundingan gimana caranya kita tuh dapat surat nikah.
Nah, gitu, Mbak.
Dan akhirnya kita melakukan pemikiran yang udah mateng, yang resikonya sangat-sangat besar dan sangat memalukan.
Ya bukan hanya memalukan buat saya, tapi juga buat keluarga saya gitu.
Dan akhirnya saya terus melakukan cara.
Acara itu tertentu datang ke rumah Bapak Mudin itu dan disiapkan itu.
Pertama ya 500 katanya buat serakah pernikahan.
Dan buat yang lainnya tuh lain dengan yang 50, 50, 20, saya tidak terjumlah buat salaman ke orang ya, Mbak.
Gitu. MUI meminta kepada petugas KUA di seluruh Jawa Timur agar lebih teliti dalam memverifikasi data calon mempelai.
MUI juga menghimbau seluruh pemuka agama di Jawa Timur untuk lebih dekat dengan masyarakat.
Dan mengajarkan hukum agama serta sistem hukum pemerintahan yang tidak bertentangan dengan norma sosial dan kemasyarakatan.